Seorang WNI asal Kabupaten Cirebon, Jawa Barat tewas usai ditusuk sesama WNI di Daegu, Korea Selatan.
Jasad korban telah dipulangkan dan dimakamkan di Cirebon.
Insiden penusukan terhadap korban terjadi pada 28 April 2022.
Pihak keluarga menyebut korban tewas usai dikeroyok beberapa pelaku yang berujung pada penusukan.
Saat kejadian, korban tengah bersama seorang rekannya yang kini dalam perawatan intensif akibat luka tusuk di punggung.
Salah satu terduga pelaku yang merupakan WNI asal Blitar kini telah ditangkap otoritas setempat.
Sementara beberapa terduga pelaku lainnya masih dalam pengejaran.
Tawuran ya Mas ya, itu pengeroyokan orang lima, Orang lima dikeroyok, orang dua dikeroyok orang lima, Pembunuhan berencana. jadi pengeroyokan.
Terus dia tuh udah niat mau bunuh tuh orang bawa senjata tajam.
Iya, ditikam. Dari belakang. Dari belakang. Apanya yang minta dihukum Seberat-beratnya, Mas. Hukum mati ya. Para pelaku yang belum ketangkep.